Minggu ini kita awali dengan perkembangan terbaru kasus penyiraman air keras.
Yang dialami atau menimpa penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Setelah lebih dari 100 hari atau 3 bulan lebih yang diwarnai dengan desakan sejumlah pihak.
Akhirnya Presiden Jokowi turun tangan dalam kasus ini.
Presiden kemudian memanggil Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Untuk melaporkan perkembangan kasus ini, terutama penyidikannya pada Senin 31 Agustus yang lalu.
Namun dari pertemuan tersebut tidak ada kira-kira gelagat akan dibentuknya tim gabungan pencari fakta atau TGPF.
Oleh Presiden Republik Indonesia yang mungkin saja tim independen di luar kepolisian ataupun KPK.
Kendati masih digelayuti kabut gelap, namun sedikit perkembangan pengungkapan kasus ini mulai terasa.
Sehingga terakhir kita dapatkan yang ini. Ini mungkin belum dipublish ya.
Karena ini baru kira-kira 2 hari yang lalu nih.
Jadi ini agak berbeda dengan 4 orang yang sudah diperiksa sebelumnya.
Bahkan yang terakhir yang kita amankan namanya Lestaluhu, berdasarkan keterangan saudara Novel.
nah ini saudara lestaluhu
Lestaluhu ini sudah kita sangat jauh berbeda karena dia tingginya hanya 157 mungkin ya.
Sementara ini pelaku penyerang ini diduga tingginya sekitar 167 sampai 170 cm.
Dan kemudian wajah juga berbeda.
Sementara itu sebelumnya lewat wawancara yang dilakukan oleh wartawan detik.com.
Novel Baswedan menyatakan tidak percaya dengan proses penyidikan yang tengah berlangsung.
Novel juga menyatakan bahwa pemerintah abai dan tidak serius dalam melindungi komisioner-komisioner yang berada di bawah lembaga sejenis KPK.
2 minggu pertama, proses pengungkapan itu berjalan dengan baik.
Dengan ya saya kalau bicara, saya bisa bilang baiklah.
Artinya prosesnya masih lumayan normal.
Tapi sekarang prosesnya justru mundur jauh sekali.
Dibanding 2 minggu, 3 minggu pertama proses terjadi.
Nah, ini yang saya kemudian harus tidak bisa berkata bahwa saya tidak percaya proses yang ada sekarang.
Saya berpikir mestinya tidak boleh dibiarkan.
Sampai kapan lagi negara atau pemerintah abai dengan hal ini?
Kalau ini dibiarkan ke depan.
Apakah kita ingin mengharapkan orang-orang yang tadinya bisa diharapkan untuk berjuang untuk negara dan bangsa?
Kemudian kalah dengan ditakut-takuti dengan cara begitu.
Minggu ini juga diwarnai dengan aksi sindir menyindir antar partai terkait pandangan dalam berkoalisi.
Pada Rapimnas pertama Partai Hanura yang digelar di Bali Jumat lalu.
Ketua Umum Partai Hanura Osman Sabtaodang mengklaim dukungannya terhadap kebijakan pemerintah Jokowi tidak akan menggunting dalam selimut.
Alias selingkuhlah bahasanya.
Meski tidak secara gamblang kepada siapa kalimat ini ditujukan.
Namun yang jelas, sindiran ini ditujukan kepada pihak yang dinilai Usman tidak punya komitmen alias mbalelo dalam berkoalisi dengan pemerintah.
Hal ini pun langsung diapresiasi oleh Presiden Jokowi.
Saya mengucapkan terima kasih kepada Partai Hanura yang selalu mendukung kebijakan-kebijakan pemerintah.
Kita minta dukungan-dukungan terhadap program-program pemerintah yang kita laksanakan.
Semoga semuanya bisa berjalan dengan baik.
Yang berikut ini adalah satu hal yang dulu ramai dibicarakan tapi kini mulai agak jarang dibicarakan.
Pasca kemenangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno, nasib reklamasi pantai utara Jakarta memang menjadi tidak menentu dan terancam mandek.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan yang menyetujui proyek reklamasi dilanjutkan.
Dengan nada tinggi.
Menantang pihak yang menentang reklamasi termasuk gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta terpilih untuk duduk bersama dan berdiskusi dengan data yang akurat.
Berikut ini cuplikan wawancara Alvito Dinova Gintings dengan Menko Luhut Panjaitan dalam program AFD Now.
Reklamasi begitu ngotot Pak Luhut hanya karena ada kepentingan Tiongkok di situ.
Nggak ada kepentingan Tiongkok. Siapa yang ada kepentingan Tiongkok? Ngarang aja itu.
Saya udah berkali-kali mengatakan.
Itu kan mulai dari zaman Pak Harto.
Terus zamannya SBY.
Sampai zaman SBY.
Ya, terus kemudian Pak Jokowi jadi gubernur, dieksekusi itu.
Yang salah di mana?
Lah kalau kamu sekarang udah eksekusi itu sesuai dengan garis apa benang merahnya.
Lantas kamu orang udah investasi.
Lantas kau batalin karena bilang isu yang nggak jelas.
Negara apa ini nanti?
Datang duduk sini.
Nggak usah marah-marah.
Datamu bawa, kita duduk.
Kami ini kan nggak bego.
Dan saya kan tidak mau jeopardize reputasi saya kepada anak cucu saya.
Nggak akan lah.
Gila itu orang yang pikirannya gitu.
Kami lihat semua aturan.
Ada studinya dilakukan zamannya Pak Harto, di zaman SBY, dilakukan sekarang.
Lah salah di mana?
Kesan yang kita tangkap gubernur terpilih.
Agak resisten dengan reformasi.
Kalau dia resisten, dia lihat aja.
Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana.
Saya nggak ada urusan.
Tapi jangan bilang-bilang terima macam-macam sama saya.
Saya kejar siapa pun dia.
Kalau mau duduk, duduk lihat baik-baik.
Siapa pun dia itu.
Jadi ini semata-mata hanya melanjutkan apa yang sudah dilakukan dan untuk kepentingan kepastian investasi.
Secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Ya, secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Siapa pun dia.
Mau siapa dia ngomong sini?
Jangan asal ngomong aja republik ini, dia pikir apa dia?
Emang dia siapa?
Ngomong yang benar gitu.